Sementara itu, Badan Pemenangan Nasional pasangan nomor urut 02 Prabowo Sandiaga menyerahkan laporan penerimaan sumbangan dana kampanye kepada KPU.
Sumbangan yang diterima pasangan Prabowo Sandi hanya berasal dari perorangan, tidak ada dari badan usaha.
Bendahara Umum Badan Pemenangan Prabowo Sandi Thomas Djiwandono didampingi Direktur Materi Debat Sudirman Said mendatangi gedung KPU untuk melaporkan sumbangan dana kampanye pasangan nomor urut 02.
Dari laporan, Prabowo Sandi menerima sumbangan dari perseorangan sebesar 150 juta rupiah, sehingga total dana kampanye yang dimiliki paslon ini sebesar 54 miliar rupiah.
Menurut BPN, masih ada dana sumbangan penggalangan sebesar 3,5 miliar rupiah yang dilaporkan terpisah pada dana kampanye Partai Gerindra.
Badan Pemenangan Prabowo Sandi mengapresiasi antusiasme masyarakat yang menyumbang untuk pemenangan paslon nomor 02.
Mereka juga berharap ada badan usaha yang akan menyumbang.